Sementara penyakit demam berdarah akibat musim hujan di Jombang mulai mengkhawatirkan.
Dalam kurun waktu 2 minggu saja, sudah ada 85 anak dirawat di rumah sakit akibat terserang demam berdarah.
Satu di antaranya meninggal dunia.
Belum sampai sebulan, RSUD Jombang terus menerima pasien demam berdarah.
Mereka yang masuk rata-rata bocah dan anak yang masih berusia sekolah.
Hanya dalam kurun waktu 2 mingguan terakhir ini saja, sudah ada 85 anak yang terkena penyakit demam berdarah.
Mereka masuk dengan kondisi berbeda.
Satu di antaranya meninggal dunia karena baru dibawa ke rumah sakit saat kondisinya sudah sangat kritis.
Salah satu ibu pasien demam berdarah yang masih dirawat mengaku anaknya panas hingga trombositnya terus menurun.
Ini sudah hari ke-9, anaknya dirawat di rumah sakit dan kondisinya masih belum stabil.
Ini sekarang udah yang hari ke-16. Iya.
ICU sentral sana lama 11 hari.
Gejala awalnya seperti apa?
Pihak RSUD Jombang sendiri mengaku memang ada lonjakan tajam penderita demam berdarah pada bulan ini.
Meski begitu, jumlahnya menurun jika dibandingkan periode sama pada tahun lalu.
Itu kita rawat kurang lebih sekitar 250 pasien yang terdampak demam berdarah dengan angka kematian 8 orang.
Sampai dengan hari ini terlaporkan ada kurang lebih sekitar 82 orang dengan kematian satu orang. Sehingga.
Untuk mengantisipasi penyebaran serangan ini, masyarakat diminta untuk lebih waspada dan terus melakukan gerakan pemberantasan sarang nyamuk.
Sutomo Raharjo, Jombang.